Siapa yang manggil aku ya? Hei, aku di sini.
Ada lampu taman tuh. Sembayangan. Sembarangan. Iya maksudnya tuh. Ini bukan.
Lampu tangan. Apa dong? Tapi ini tusuk gigi. Emang iya.
Salah dong. Eh, ini Paman Mawi. Anak perempuan gak baik nonton bola.
Jadi jangan coba-coba kamu nonton bola.
Ternyata benar Aida dijaga ketat oleh Anjani.
Kalau begini Paman Maung memang harus berpikir, berpikir.
Manfaatin aja yang ada.
Ada empus tuh. Pus.
Autin ini dulu nih.
Jurus paman Maung.
Meong. Teneng. Ah, wow, mirip sekali.
Kok nggak ada?
Kenapa dia tidur di sini?
Aida bangun, Aida.
Aida bangun, Aida.
Bom bola asap ini bakalan meledak.
Aku gunakan remote dari jarak jauh.
Setelah itu aku ambil deh gelangnya.
Kamu ngapain berhenti?
Di sana itu lebih.
Ke sini. Wow. Perasaan kamu aja kali itu yang gak enak. Tahu. Perasaan kita mah enak-enak aja. Iya, nyaman. Lagian.
Kamu ngapain sih pakai perasaan-perasaan segala? Emangnya kamu ngerti? Lama tahu. Sultan, emang kalau perasaan
Kamu tuh ndak enak emang kenapa? Udah, kita lewat sana aja. Aduh, gimana sih Bulawe? Kalau lewat sana tuh.
Muter. Nan lewat sini aja. Betul gak keren? Ada yang deket malah nyari yang jauh. Tahu tuh. Udah tenang.
Ada kentung di sini yuk. Cepetan. Hah? Teman-teman, ada bola, ada bola. Cakep lagi warna-warninya ya. Main bola. Tahu, ayo kita ambil yuk. Tunggu, jangan. Aku warna merah. Warna pink. Belum lah. Warna.
Merah, ape. Wah, merah juga. Eh, jangan ambil itu. Itu kan punya orang. Dia mudah.
Jalanan umum. Berarti boleh siapa aja yang ngambil, betul nggak, Kring? Betul, bisa dimainin. Iya.
Dong. Tapi kok ada kuncungnya kayak dicatur. Iya juga sih ya. Kayak subuh. Waduh.
Jare simbokku iku rapi kayak bom. Hehehe. Aku hitung dari angka mundur ya.
Iya. Astagfirullahaladzim ya Allah. Aduh, kayak kakek-kakek. Kayak kakek-kakek. Kayak mumi. Sembarangan. Pemandangan yang sangat indah, seperti di puncak. Hoba. Teman-teman. Kena kamu Sultan. Hehehe.
Itu Sultan mau dibawa ke mana, Ci? Ah, karpet ajaib. Kejar. Tapi bola Hawaii mana? Astagfirullahaladzim, Sultan. Cari.
Simbokku, iki ora apik. Sultan di mana ya? Sultan, Sultan. Sultan. Ah, lepasin Sultan. Lepasin gampang.
Aja dah. Asal kamu mau menyerahkan itu gelang pada aku. Enak aja. Enggak. Itu musyrik. Pakai nasihatin. Songong ente.
Aduh, gimana caranya ya biar Sultan bisa kemari? Paman Maung Meong harus berpikir, berpikir. Aha, Paman Maung Meong punya ide. Ting, ting, ting, ting, ting, ting. Kalau kau
Ingin selamat, ikuti perintah aku. Enggak, lepasin Sultan. Eh. Tali ajaib. Nongol. Iya. Jurus.
Kenapa kau ambil sultan dari aku?
Ya karena kamu nggak pantas sama Sultan.
Pantasnya sama siapa?
Kamu pantasnya sama ini nih.
Oh, yang ini.
Ini kan ular.
Badan aku bisa ringsek nih kalau begini terus nih.
Tadi kan ularnya satu.
Kenapa jadi banyak ya?
Hati-hati kandang ular.
Siapa yang manggil aku ya?
Aku di sini.
Ada lampu taman tuh.
Iya maksudnya tuh.
Ini bukan lampu tangan.
Ini Paman Maung Meong tahu.
Aku mau kabur lah.
Siapa yang berbau?
Nah, itu maksudnya dia harus bertanggung jawab.
Aku mau ngasih cedera mata buat kamu.
Iya, kayak itu lagi.
Mau tuh.
Ya udah sini kamunya.
Sini ya, deket-deket sama aku.
Dikasih oleh-oleh.
Aku mau di sini aja.
Kamu harus jauh-jauh dari aku.
Dasar kutil.
Ternyata kamu di sini.
Tadi Sultan dikejar loh.
Dikejar sama orang yang melempar bom asap itu.
Sultan kehilangan jejak.
Sebenarnya orang itu siapa sih?
Tak pites kayak kutu.
Udah tahu adegan berbahaya.
Ini kayak bom asap ya.
Aku hitung ya.